Sementara terkait kasus suami tega memutilasi istri di Ciamis, Jawa Barat, saat ini telah ditahan di Polres Ciamis.
Tetangga kaget, pelaku orang yang ramah tega membunuh dan memutilasi istrinya.
Warga mengaku kaget dan panik karena tidak ada yang menyangka jika pelaku bernama Tarsum yang kesehariannya sebagai bandar kambing nekat membunuh dan memutilasi istrinya sendiri dengan kejam.
Menurut beberapa warga, sebelum membunuh istrinya, pelaku sempat mau bunuh diri.
Namun aksi pelaku diketahui warga sehingga pelaku tak jadi melakukan aksi bunuh diri. Beliau itu seperti apa? Iya, rajin.
Kasus tersebut terungkap atas laporan warga yang mendapat pengakuan pelaku.
Atas perbuatan keji yang ia lakukan terhadap istrinya.
Saat kejadian, warga merasa takut dan panik melihat pelaku sempat berkeliling membawa senjata tajam.
Pelaku sempat melawan saat ditangkap untuk dibawa ke Polres Ciamis.
Ternyata di tempat itu udah ada kejadian pas.
Sementara polisi telah memeriksa pelaku, namun polisi belum dapat melanjutkan pemeriksaan karena kejiwaan pelaku masih tak stabil.
Hingga saat ini, polisi masih menyelidiki motif Tarsum yang tega memutilasi istrinya sendiri.
Sementara kita belum bisa menggali terlalu jauh kemarin.
Atau semalam sempat kami coba untuk melakukan interogasi awal, pemeriksaan awal, dan ternyata belum bisa untuk kami lanjutkan.
Karena memperhatikan kondisi psikis dari pelaku yang masih naik turun.
Ya, kadang emosi, jadi tidak layak untuk dilanjutkan pemeriksaan.
Pelaku kini sudah ditahan di Polres Ciamis dan akan memeriksa kejiwaan pelaku.
Dede Ibin, Kompas TV Ciamis, Jawa Barat.